Monyet. Ayo. Sorry nih, kita ganggu waktu lu bentar, boleh? Soalnya ini penting nih. Udah, tapi jangan lama ya. Soalnya gue lagi pusing banget nih. Iya. Emang beneran nih?
Lu dijadian sama Angel.
Yah, gue pikir mau ngebahas apaan.
Kalau ngebahas itu ya nggak penting lah.
Gue olimpiade matematika tuh bentar lagi.
Gak ada waktu lagi.
Dan nanti sore gue ada tanding babak penyisian bareng Haikal.
Udah gak ada waktu lagi gue.
Ya tapi kan kita juga harus tahu masalah lu, Boy.
Ini kalian.
Bukan sekedar teman, kita berada.
Kita udah kayak saudara.
Cuman beda bapak sama emak.
Aja. Makanya muka kita beda.
Ini kan sekolah baru.
Jadi lu juga harus jaga sikap dong.
Biar sekolah lo lancar.
Ya emang sih kita tahu.
Pak Amir tuh udah kayak teman kita.
Kita harus hormati Pak Amir sebagai guru kita.
Jangan lu melunjak kayak gitu ngerjain dia.
Itu gak sopan kali.
Biar bagaimanapun juga.
Guru itu udah ngasih ilmu buat kita.
Buat masa depan kita.
Lo mau dikeluarin dari sekolah?
Udah semestinya tuh punya cowok kayak gitu.
Biar jadi jagoan.
Kalian mesti sering latihan.
Jaga ketahanan tubuh.
Mau lagi apa enggak?
Mau lagi apa enggak?
Mau
Hei!
Tidak.
mau lagi apa enggak
Guys, kalian udah tahu belum sih?
Ternyata selama ini Boy sama Angel udah resmi pacaran.
Hah? Masa sih?
Nggak mungkin ah.
Iyalah, kalau Boy udah jadian sama siapa pun itu orangnya.
Pasti ngabarin ke kita berdua.
Aduh, ya iyalah Boy gak kasih tau kalian.
Orang dia tahu kamu udah deket sama kita-kita.
Apalagi Ian, kalau udah tahu pasti langsung ke Meli.
Nah, kalau Meli udah tahu pasti langsung bocor ke Reva.
Ya nggak mungkin lah, Beb.
Beb, aku kan laki-laki setia, ya enggak?
Bener gak? Bener dong.
Udah lo gak usah khawatir.
Sama Bebek Yan Yan.
Dia dapetin lo aja udah bersyukur banget, ya kan?
Gue masih gak percaya loh.
Orang jelas-jelas Boy nembaknya Reva.
Tapi malah jadiannya sama Angel.
Gak mungkin lah.
Ah, mentang-mentang sohibnya dibelain mati-matian kayak gitu.
Justru karena kita sohibnya, jadi Boy makin terbuka sama kita.
ya boy pasti ngabarin lah kalau dia mau berdua
Kalau emang dia udah jadian sama Angel.
Apalagi kita berdua.
Tuh kan kamu Bebep.
Kamu malah belain Boy.
Bukan percaya sama aku.
Pacaran aja sama Boy, gak usah jadi sama aku.
Jangan gitu dong, Beb.
Aku bukan yang ngebelain, Bebep.
Tapi aku emang nyatinnya begitu.
Apaan? Gak usah panggil bebe bebe pan.
Gue minta tolong banget ya sama kalian.
Untuk kali ini percaya dong sama kita.
Karena kita tuh gak mungkin nuduh kalau gak ada buktinya.
Ngapain sih di sini lagi?
Lo gak mau temenan lagi ya sama kita?
Mau Bu.
Ya, masalah siapa jadi gue musuhan sama cewek gue.
Ya iyalah sekarang, masa lebaran monyet.
Sorry nih, kita ganggu waktu lu bentar. Boleh?
Soalnya ini penting nih.
Udah, tapi jangan lama ya.
Soalnya gue lagi pusing banget nih.
Kamu beneran ya?
Lu dijadian sama Angel.
Yah, gue pikir mau ngebahas apaan.
Kalau ngebahas itu ya nggak penting lah.
Gue olimpiade matematika tuh bentar lagi.
Gak ada waktu lagi.
Dan nanti sore gue ada tanding babak penyisian bareng Haikal.
Udah gak ada waktu lagi gue.
Ya tapi kan kita juga harus tahu masalah lu, Boy.
Loh, kok ini kalian berdua ngapain di sini?
You berdua exit, keluar.
Atau kalau nggak mau keluar, saya panggilin dinas kebersihan buat ngisir kalian keluar.
Reva, kita jenguk Raya yuk.
Kayaknya gue gak bisa deh.
Soalnya gue mau istirahat dulu.
Ran, mendingan gue telepon Raya langsung aja ya.
Cepet sembuh ya.
Sumpah, masa gue ngerasanya Reva cabut bukan karena dia nggak fit deh.
Gue takutnya dia tuh cabut karena dia sakit hati gara-gara tau Angel udah jadian sama Boy.
Tapi kok dia gak curhat sama kita ya?
Kan dia biasa curhat sama Raya.
Iya bener tuh.
Soalnya kayaknya gue mikir kalau dia curhat sama kita dia males deh.
Soalnya kalau sama kita kan apa-apa jadi tambah panjang.
Bukan males sih, cuma takut aja.
Yes, ketahuan banget lagi Reva kan udah makin suka sama Boy.
Apalagi habis kejadian dari puncak.
Pasti dia sedih banget pas tau Boy sama.
Tapi kita jadi pergi kan?
Kita belum dapat jawaban yang pasti dari Boy.
Boy itu beneran udah jadian apa belum sama si Angel?
Gara-gara Pak Amir sih.
Yang gue lihat sih ya, Boy itu cuek sama masalah ini.
Ya, mungkin dia udah bosen kali kita tanya-tanya mulu.
Tapi kan kita harus tetap minta konfirmasi itu dari Boy.
Biar kita bisa ngejawab dengan yakin pertanyaan dari temen temennya si Reva.
Udahlah, Yan. Pusing gue ngurusin masalah kayak ginian mulu.
Mendingan sekarang gue latihan silat.
Gue kan mau ikut kejuaraan tarung bebas nanti, ya nggak?
Oh iya, sekalian lo ke Basecamp Warrior.
Lo kasih tau anak-anak warrior biar pada nonton datang dukung Boy sama gue, ya.
Siap, itu udah pasti, Kal.
Ya nggak? Sekalian gue juga ke basecamp mau latihan.
Gue kira lo latihan kabur dari satpam lagi.
Lu tau gak?
Habisin gue mau ke rumah Reva.
Ya, gue mau lihat cincin yang dari gue dia pakai atau enggak.
Kalau dia pakai berarti gue diterima.
Gue yakin lo gak bakal diterima.
Gue akan buktiin.
Sekarang gue cabut ya.
Yah, ada cabai di giginya si Alex.
Kalau Reva lihat pasti bakal geli.
Gue cabut ya. Ya.
Kok HP dimatiin, Den Boy?
Iya, biar konsentrasi latihannya.
Emang pengaruh?
Hai. Assalamualaikum, Bi. Waalaikumsalam. Den Alex ya? Iya. Revanya ada nggak? Non Revanya ada di dalam.
Nanti Bibi panggilin ya. Yaudah, masuk aja dulu, tunggu di sini ya. Makasih ya, Bi.
Non, itu ada temennya lagi nunggu di ruangan tamu. Ya, Bi, makasih ya.
Lex, lo tumben ya dateng gak ngabarin gue atau telpon gitu. Emang kenapa? Ya.
Anggap aja surprise.
Ini anak habis makan apa sih? Giginya bisa ada cabai gitu. Kasih tahu nggak ya? Tapi
Ntar kalau gue kasih tahu dia thanksin lagi.
Ah, udah biarin aja deh, kasihan. Sekarang.